Pemirsa, lagi bulan Ramadan seperti ini tentu Anda bagaimana caranya agar tidak lemas saat berpuasa.
Tetapi itu biasanya dilakukan dengan cara menghindari olahraga.
Ya kan? Saya misalnya nih gak olahraga selama bulan puasa, soalnya capek kan.
Iya, karena takut keringat terus akhirnya dehidrasi, kita ingin minum gitu.
Buru-buru dan membuat kita lemas.
Tapi ternyata olahraga mendapat atau bisa menjaga tubuh Anda tetap bugar saat berpuasa.
Tapi perlu diperhatikan juga ya beberapa hal supaya olahraga Anda tetap bisa membuat.
Anda tidak lemas, tidak membuat Anda batal berpuasa ya.
Olahraga memang diperlukan untuk menjaga badan tetap fit dan bugar.
Lalu bagaimanakah seharusnya olahraga dilakukan di saat bulan puasa?
Biasanya aku kayak 8 kilo gitu ke kota tua gitu, yang ini ya di sekitar ini aja.
Di HI sampai ke Monas aja.
Cuma tergantung fisik individu masing-masing.
Kalau mereka nggak kuat terlalu hot atau terlalu high, bisa low.
Tapi kayaknya di sini sih luar biasa, walaupun high tetap mereka.
Puasa tidak perlu menjadi alasan bagi kita untuk tidak berolahraga.
Untuk menghindari dehidrasi dan tubuh lemas saat berolahraga di bulan Ramadan.
Kita dapat menyesuaikan aktivitas olahraga dan puasa dengan memodifikasi durasi olahraga.
Mempertahankan atau mengurangi intensitas olahraga maupun memindahkan jam olahraga.
Olahraga yang tepat dilakukan itu adalah sebelum buka puasa.
Sesaat sebelum buka puasa atau sesudah buka puasa.
Satu jam sebelum buka puasa kita bisa mulai olahraga.
Sehingga ketika selesai olahraga.
Tepat dengan jam buka puasa.
Atau sebaliknya, kita buka dulu, jangan makan berat.
Hanya takjil dan minum, kemudian beri jeda kurang lebih setengah jam sampai 1 jam.
Kemudian olahraga, baru habis itu ditutup dengan misalkan memakan berat.
Untuk orang-orang yang terbiasa melakukan di pagi hari,
Kalau tidak punya waktu atau memang kesulitan untuk melakukan ini dekat dengan jam buka,
Ada satu opsi, tapi catatan ini untuk yang sudah terbiasa ya.
Karena butuh tingkat kebugaran dan kemampuan adaptasi tubuh yang sedikit lebih tinggi daripada orang pada umumnya.
Bisa dilakukan pagi hari sebelum sahur atau berdekatan dengan jam sahur.
Kalau mau sesudah sahur pun nggak apa-apa.
Konsumsi air minum juga perlu diperhatikan.
Sebaiknya kita mengkonsumsi air minum lebih dari 2 liter perharinya.
Minumlah yang cukup saat sahur, saat buka, dan sebelum tidur. Gloria.